Supir dump truck diminta turun dari kendaraannya oleh pengendara motor di Jalan Raya Bogor kilometer 27 Pasar Rebo, Jakarta Timur. Ironis, usai turun dari kendaraannya, supir dump truck ini langsung mendapatkan perundungan oleh pengendara motor. Melihat aksi penganiayaan ini, sejumlah warga dan anggota TNI langsung berupaya melerainya. Diduga aksi penganiayaan ini terjadi lantaran keduanya saling bersenggolan saat berkendara.
Akibatnya korban mengalami luka pada bagian wajah, tangan, dan kaki.
Terus sopirnya itu dipukulin ya, Bu ya?
Oh, dipukulin ya. Oh.
Itu yang mukul satu.
Dia sih misahin, cuma apa ya, enaknya pisahin, cuman dia dipukul juga.
Oh, keneknya sempat melerai.
Dipukul juga.
Itu sebenarnya sopirnya ditarik atau enggak sih Bang sama pelaku tuh?
Setelah turun? Akhirnya turun, ditarik langsung dibanting.
Sementara itu, kasusnya kini.
Tengah dalam penyelidikan petugas kepolisian sektor Pasar Rebo.